Kita ke informasi selanjutnya, penyidikan kasus pencucian uang dalam pengadaan pesawat yang turut menyeret nama mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar telah diselesaikan oleh KPK.
Kasus yang penyidikannya membutuhkan waktu hingga 2 tahun 11 bulan ini akan segera disidangkan di Pengadilan Tipikor, Jakarta.
KPK akhirnya merampungkan proses penyidikan kasus pengadaan pesawat dan mesin pesawat Airbus serta Rolls-Royce pada PT Garuda Indonesia dan dugaan pencucian uang oleh dua tersangka.
Tersangka Emirsyah Satar selaku Dirut Garuda Indonesia periode 2005-2014 dan Soetikno Soedarjo selaku Dirut PT Mugi Rekso Abadi pada Rabu kembali dimintai keterangan oleh KPK.
Dalam penyidikan kasus ini, KPK telah memeriksa 80 saksi dan proses persidangan keduanya akan dilaksanakan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
KPK mengidentifikasi total suap kepada para tersangka ataupun sejumlah pihak.
Mencapai 100 miliar rupiah.
Momentum ini pun menjadi perhatian KPK agar undang-undang baru tidak membatasi waktu penyidikan maksimal 2 tahun.
Sebab, menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, pembatasan waktu beresiko terhadap terungkapnya sejumlah kasus korupsi besar di Indonesia. Ada beberapa saksi yang ada sekitar 80 orang saksi yang diperiksa dalam penyidikan ini.
Kenapa butuh waktu yang lama? Tentu penanganan perkara ini punya karakteristik yang khusus. Untuk kasus Garuda ini kami bekerja sama dengan sejumlah otoritas di beberapa negara.
Dan bahkan proyeknya juga berkembang, dokumen-dokumennya juga menjadi jauh lebih banyak.
Dan aliran dananya juga tersebar di puluhan rekening yang berada di lintas negara.
Kalau penyidikan sebuah perkara tindak pidana korupsi itu dibatasi dalam waktu 2 tahun, maka ada resiko kasus-kasus besar, kasus lintas negara, dan juga kasus-kasus korupsi yang rumit tidak akan bisa dibongkar.
Jadi jangan sampai ada kekeliruan pemahaman.
Kalau 2 tahun maka harus dihentikan.